Dalam persidangan Setia Novanto ada yang menjadi sorotan kami.
Yaitu sebuah buku hitam yang selalu ia bawa saat memasuki ruang persidangan.
Novanto juga terlihat sesekali membuka buku ini saat bertemu dengan awak media.
Buku dengan cover berwarna hitam ini selalu ia bawa sejak pengadilan menolak eksepsinya.
Salah satu poin dalam eksepsi tersebut adalah ia akan membuktikan keterlibatan nama-nama yang hilang dalam kasus KTP elektronik.
Dari catatan Setia Novanto, nama-nama yang hilang adalah Yasona Lauli, Ganjar Pranowo, dan Oli Dondo Kambe.